Tepatnya ke Pasar Kepuh, Kuningan.
Manfaatnya untuk meredakan demam dan nyeri.
Yang mencapai 24 jam dan tak ada persyaratan screening kesehatan saat pendaftaran.
Tidak seharusnya seluruh kejadian semacam ini dipublikasikan.
Kuda di sini jinak dan sudah dilatih kok.
Di bidang kesehatan, dan di bidang-bidang lain.
Memberikan penyampaian kepada publik.